Cepat serahkan harta bendamu.
Atau aku akan siksa kamu sampai aku puas.
Aku tidak punya apa-apa.
Kenapa kamu menjebakku?
Apa kau tidak tahu siapa aku?
Aku ini penguasa hutan.
Kalau memang kamu sebegitu hebatnya.
Kenapa kamu menjebakku?
Itu artinya kamu pengecut.
Itu adalah siasatku.
Biar ku buktikan kesaktianku.
Apakah engkau tahu?
Kenapa aku memanggilmu?
Saya tidak tahu.
Kenapa engkau melakukan perjalanan?
Kenapa Kanjeng Sultan bisa tahu?
Apa engkau mau mengakuinya?
Atau aku harus
Membuka sidang untuk penyangkalanmu.
Tidak perlu, Kanjeng Sultan.
Saya melakukan perjalanan.
Karena ingin menyelidiki.
Terhadap penyerangan Kanjeng Sultan.
Apakah aku bisa percaya perkataanmu?
Jelas sekali, Kanjeng Sultan.
Tapi Patih Agung.
Tetap engkau harus izin terlebih dahulu.
Apabila keluar dari istana.
Aku tidak ingin mendengar lagi ada korban.
Seperti yang terjadi.
Oleh kepala prajurit.
Jadi Kanjeng Sultan sudah tahu.
Aku harus memanfaatkan hal ini.
Kamu boleh pergi.
Tunggu, Kanjeng Sultan.
Ini ada kaitannya.
Dengan kepala prajurit.
Yang sudah meninggal, Kanjeng Sultan.
Orang yang terakhir bersama kepala prajurit.
Adalah Sunan Kudus.
Bukankah Kanjeng Sultan
Perlu penjelasan dalam hal ini.
Bukannya saya menuduh Kanjeng Sultan.
Mungkin saja Sunan Kudus.
Punya cerita yang belum bisa diceritakan.
Ya, tidak ada salahnya.
Kita minta penjelasan dari beliau, bukan?
perkataanmu sudah terserah
Untuk menjemput Kanjeng Sunan Kudus.
Kasinggihan dawuh, Kanjeng Sultan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa ini urusan genting?
Aku masih ada urusan di sini.
Sepertinya genting, Kanjeng Sunan.
Perintah langsung dari Kanjeng Sultan Trenggono.
dan menjaga kekuasaan
dan menjaga kekuasaan
dan menjaga kekuasaan
dan menjaga kekuasaan
yang mengincar naogobo mu

Tidak bertemu denganmu, Jaka Tingkir.
Silahkan tunggu sebentar di depan.
Baik, Kanjeng Sunan.
Hamba mohon diri.
Ada apa, Syekh Jafar?
Kamu harus pergi ke padepokan seorang diri.
Ini aku berikan petunjuk arah.
Kitab Al-Hikmah berada.
Tapi kamu harus ingat, sesampainya di sana.
Jangan kamu langsung mengambil.
Apalagi sampai membukanya.
Kamu harus menungguku sampai aku memberikan.
Aku pergi dulu.

Seperti tidak ada habisnya. Mereka pasti sudah menyebar.
Aku harus menemui Jaka Tingkir dan Sunan Kudus.
Ada simpang jalan. Aku harus ke mana ya?
Habis dari sini, aku harus lewat kiri.
Apa yang kamu lakukan? Keluarkan aku dari sini.
Cepat serahkan harta bendamu.
Atau aku akan siksa kamu sampai aku puas.
Aku tidak punya apa-apa.
Kenapa kamu menjebakku?
Apa kau tidak tahu siapa aku?
Aku ini penguasa hutan.
Kalau memang kamu sebegitu hebatnya.
Kenapa kamu menjebakku?
Itu artinya kamu pengecut.
Itu adalah siasatku.
Sudahlah, biar kubuktikan kesaktianku. Hahaha. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh.
Kamu lebih hebat.
Terima kasih ya, kamu telah mengakui kehebatanku.
Tapi kamu juga hebat kok.
Eh, tunggu dulu.
Ya, kamu boleh juga.
Sudah lama aku gak dapat musuh yang kuat seperti kamu.
Tapi aku tetap lebih hebat dari kamu.
Ayo kejar.
Istana ini akan menjadi tanda kebangkitan.
Aku membalas dendam pada para wali.
Sesungguhnya aku mohon petunjuk dan

Apa kalian
Siapa Purano itu?
Yan!
itu.
Orang-orang memanggilnya Sunan Kalijaga, Kanjeng Prabu.
Bedebah-bedebah itu muncul dengan sendirinya.
Kerjamu bagus, prajurit.
Apa yang harus kami lakukan, Kanjeng Prabu?
Terimalah pusaka mutiara batu hitam ini.
Sindiko Kanjeng Prabu.
Genggam batu itu erat-erat.
Ketika batu itu pecah.
Aku akan seketika muncul di hadapan kalian.
Sendiko Kanjeng Prabu.
Kami mohon diri.
Kau akan menjadi korban pertama.
Dari kehancuran para wali.

setahuku death dostoya yg datang melanda
mereka sedang meraih mickaela

jangan selalu menjaga pintunya

saya merasa kaget